Terkait dengan breaking news untuk sodetan Kali Ciliwung yang akan kami laporkan saat ini langsung dari lokasi.
Kemudian hari ini telah selesai dikerjakan sodetan Ciliwung.
Dan untuk penanganan banjir di Jakarta itu belum cukup.
Karena kita di Jakarta tidak hanya ngurusi yang namanya Sungai Ciliwung saja.
Ada 12 sungai yang lain yang juga perlu ditangani secara baik.
Ada Sungai Sunter, Sungai Cipinang, Sungai Baru Barat, Sungai Baru Timur, Sungai Mukefat, Sungai Pesanggrahan, dan lain-lainnya.
Belum kita ngurusi yang namanya banjirop yang naik ke daratan DKI Jakarta.
Sekali lagi, penanganan banjir Jakarta ini harus dilakukan dari hulu sampai hilir secara komprehensif.
Urusan sodetan Ciliwung ini sudah bertahun-tahun.
Sudah hampir 11 tahun.
Dan hari ini alhamdulillah selesai.
Ini bisa menyelesaikan paling tidak 6 kelurahan nggak banjir lagi.
Dan dengan selesainya Sudetan Ciliwung ini juga menyelesaikan banjir Jakarta.
Baik tadi yang bendungan Ciawi Sukamahi.
Sudetan.
Ciliwung normalisasi Ciliwung banjir kanal timur itu bisa menyelesaikan baru kira-kira 62% dari persoalan banjir yang ada di Jakarta.
Artinya masih ada PR 38%.
Ini yang harus dikerjakan bersama-sama Kementerian PUR dan Pemprov DKI Jakarta.
Sekali lagi harus dikerjakan bersama-sama Kementerian PUPR dengan pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Ini persoalan yang sangat kompleks dan tidak mudah.
Oleh sebab itu, dengan selesainya Sodetan Ciliwung,
Mengurangi banjir Jakarta.
Utamanya yang tadi saya sebutkan 6 kelurahan.
Dengan mengucap Bismillahirrahmanirrahim.
Pada pagi hari ini.
Sodetan Ciliwung di
Provinsi DKI Jakarta.
Meresmikan Sodetan Kali Ciliwung, yaitu sepanjang kurang lebih 1.268 proyek yang dibangun sejak tahun 2013 ini, seperti tadi dinyatakan oleh Presiden Joko.
Banjir di 6 kelurahan yang ada di DKI Jakarta. Tetapi sayangnya dari target tersebut baru 62% dari seluruh banjir yang bisa dihadapi oleh DKI Jakarta. Sehingga perlu kerjasama dari PUPR dan Pemprov DKI Jakarta.